Abi jangan pergi, Bi.
Aku bakal jagain Abi sampai titik darah penghabisan.
Kok jadi sampai ada darah titik penghabisan segala?
Emang ada apa?
Aida lihat Abi mau ditangkap polisi.
Kalian nih kepo.
Makanya jangan suka dengar pembicaraan orang tua. Wow.
Kamu ngapain di sini?
Iya, padahal udah malam, Sultan.
Sultan, kamu kenapa sih?
Oh, aku tahu.
Pasti kamu lagi galau kan?
Kayak kita dong, kita teleponnya enggak?
Aku ditelepon Pak Lek.
Karo kirimane. Aku ditelepon sama aku.
Sekalian dibeliin sendal yang baru.
Sultan kalau mau ketemu mama dan papa.
Tinggal minta aja.
Udah 1 tahun.
Dan orang tua kamu gak nengokin kamu.
Kok kamu bisa tahu sih?
Kita satu kamar.
Aku jadi ngantuk nih.
Gak ditelepon ya?
Aku yakin banget.
Aku ketemu sama anak yang mirip aku.
Wajahmu mirip kayak Sultan.

Jangan dia yang selama ini ngaku-ngaku.
Sultan sama orang-orang.
Harimau itu keluar dari dadaku.
Ini bukan mimpi.
Paman Maung Meong.
Ada apa, Sultan?
Sepertinya ada yang sedang kau pikirkan.
Sultan lagi mikirin paman dan aku juga mikirin mimpinya Sultan.
Tadi di mimpi Sultan ada bapak dan anak kecil yang mukanya persis banget mirip sama Sultan.
Itu adalah dirimu sendiri, Sultan.
Kalian adalah satu jiwa.
Mulai sekarang, kau harus belajar menerima.
Ada tugas besar yang harus kau selesaikan.
Bukan, paman masuk ke dadanya Sultan.
Pikir kan. Tugas apa sih?
Tadi. Perasaan dia jatuh. Iya.
Megang-megang lagi, emang kenal.
Oh, wow. Wah, aduh, kenapa sih?
Lihat deh, di rumah Pak Kiai.
Aduh, kenapa sih?
Di rumah Pak Kiai ada polisi.
Pak Kiai ditangkap.
Tapi salah apa, Pak Kiai?
Kayaknya itu bisa aja difitnah.
Juga salah tangkep.
Kami ke sini hanya ingin menjemput Pak Kiai ke kantor penyidik.
Hanya ingin diminta keterangan saja.
Soal laporan mengenai pembelian tanah atas nama Pak Haji.
Oh, baik, baik.
Aku gak bakal tinggal diam.
Aku bakal ngelakuin apa aja.
Menjaga kehormatan Abi.
Kasihan banget Pak Kiai.
Kalau beneran ditangkap gimana nih?
Mendingan kita liatin aja dulu.
Aku setuju sama Sultan.
Itu kata-kata nggak penting.
Kata-kata yang penting.
Sebagai warga negara yang baik.
Saya harus selalu memenuhi panggilan dari polisi.
Untuk memberi keterangan.
Saya pamit sebentar sama anak-anak.
Baik, silakan Pak Kiai.
Abi jangan pergi, Bi.
Aku bakal jagain Abi sampai titik darah penghabisan.
Kok jadi sampai ada darah titik penghabisan segala?
Emang ada apa?
Aida lihat Abi mau ditangkap polisi.
Makanya jangan suka dengar pembicaraan orang tua.
Kondisi genting gini masih aja bercanda.
Eh, denger ya.
Mau ke kantor polisi.
Hanya diminta keterangan oleh penyidik.
Tentang pembelian tanah.
Cuman itu aja.
Gak ada apa-apa kok.
Abi pergi dulu sebentar ya.
Udah jangan nangis.
Harus kuat dong, laki-laki itu harus kuat.
Pak Kiai bawa apaan tuh?
Aku juga nggak tahu.
Kan aku sama kalian.
Pak Kiai dibawa sama Pak Polisi.
Polisi tega-teganya.
Pak Kiai.
Teganya, teganya, teganya.
Ayo, kamu kenapa nggak ikutan sedih?
Tadi kalian nggak lihat wajah Pak Kiai?
Tadi bukannya sedih, tapi malah bercahaya.
Emang dipikir senter.
Kalau nggak ada Pak Kiai, kita gimana?
Aku tinggal di mana nanti?
Aku udah gak punya orang tua.
Betul banget itu.
Lagian ngapain harus sedih?
Kalau Pak Kiai nggak ada.
Kita bisa ketemu mama.
Kita bisa ketemu.
Kamu nggak boleh begitu.
Kita gimana?
Astagfirullahaladzim.
Jangan diinyak-inyak begini.
Ntar dia gantengnya hilang.
Tapi Pak Kiai, Bo.
Sama gue juga kehilangan.
Cepat atau lambat.
Pesantren itu akan aku kuasai.
Ya.
Pantau terus mereka.
Kiai Yusuf dibawa polisi, Bos.
Itu baru berita.
Lalu apa yang harus kita lakukan?
Si Yusuf akan menderita setelah ini.
Dia akan menderita di dalam penjara.
Dan pesantren itu akan aku kuasai.
Selama ini Pak Kiai sengaja menahan sertifikat asli ini.
Sengaja saya tahan sertifikat aslinya.
Dan duplikatnya saya berikan kepada Kardi.
Untuk menjaga hal-hal yang tidak diinginkan.
Oh, jadi begitu duduk perkaranya.
Dan sesudah ini, Pak nggak usah khawatir.
Karena saya memang sudah rela memberikan tanah itu kepada Kardi.
Hanya berharap.
Semoga di kemudian hari.
Kardi bisa merubah.
Tabiat dan kelakuannya.
Hati Pak Kiai sungguh mulia.
Saya yakin Allah pasti mengabulkan semua doa Pak Kiai.